Untuk pertama kalinya, Provinsi Jawa Barat menjadi tuan rumah East Asia Local and Regional Government Congress.
Yang berlangsung pada 23 hingga 25 November lalu.
East Asia Local and Regional Government Congress merupakan pertemuan antara berbagai pemerintah daerah.
Di negara Asia Timur dan Asia Tenggara.
Sebagai wadah interaksi dan kerjasama dalam peningkatan ekonomi.
Ada 7 negara yang mengikuti kongres pada tahun ini.
Yakni Tiongkok, Indonesia, Jepang, Malaysia, Filipina, Korea, dan Vietnam.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyebut.
Kongres ini merupakan agenda penting yang akan memberikan banyak manfaat bagi pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Apalagi tahun ini pemulihan ekonomi pasca pandemi menjadi tema utama yang diangkat.
Selain itu, Jawa Barat juga bisa mendapatkan ilmu untuk mengatasi berbagai permasalahan termasuk mitigasi bencana.
Proses membangun ini tentulah yang dibangun adalah rumah tahan gempa.
Salah satu yang nanti kita kerjasama dengan Shizuoka adalah rumah tahan gempa.
Satu di lokasi baru, dua di rumah-rumah existing ya, yang mungkin sudah terbangun kira-kira penguatan seperti apa.
Kami akan mengirim staf-staf Pemprov Jabar ke Shizuoka untuk mempelajari proses edukasi.
Karena mereka sudah pengalaman seperti ini lebih dari 50 tahun ya.
Rangkaian kongres pun ditutup dengan kunjungan para delegasi ke sejumlah lokasi wisata di Bandung, Jawa Barat.
Selanjutnya, East Asia Local and Regional Government Congress ke-12 rencananya akan digelar di Linyi, Tiongkok. Jawa Barat.
Daerah negara-negara Asia Timur ini merupakan kongres yang ke-11 dan kongres ini merupakan pertemuan antara tujuh negara-negara di Asia Timur untuk mendiskusikan berbagai macam hal.
Misalnya seperti masalah ekonomi, sosial, masalah pariwisata, industri, dan lain sebagainya pasca pandemi COVID-19.
Dan ini juga merupakan momentum yang sangat bagus bagi Jawa Barat karena untuk pertama kalinya Bandung menjadi tuan rumah ini.
Dan Jawa Barat sendiri sudah menjadi anggota Kongres sejak tahun 2000.
Momentum ini juga penting karena baru-baru saja bencana gempa bumi, musibah, dan kita saat ini masih sangat berduka.
Dengan terjadinya gempa bumi di Cianjur yang menewaskan lebih dari 270 orang.
Saat ini juga Jawa Barat masih mencoba melakukan evakuasi dan memfollow up dari bencana tersebut.
Nah, untuk membicarakan, membahas mengenai kongres ini dan juga apa-apa saja isu yang penting diangkat ya antara tujuh negara ini.
Saya sudah ditemani oleh Gubernur Jawa Barat, Pak Ridwan Kamil.
Baik, Mbak Desi Anwar.
Kang Emil, pertama selamat karena untuk pertama kalinya Jawa Barat menjadi tuan rumah Kongres Pemerintah Daerah Asia Timur ini.
Tapi juga kita masih berduka karena masih di tengah musibah ya, bencana gempa bumi yang saat ini masih dilakukanlah pemulihannya dan evakuasinya.
Saya lihat juga Kang Emil ini menggunakan.
Saya menggunakan pita hitam semua peserta karena artinya mereka sangat bersimpati, berduka.
Sesi ini sangat penting, 3 tahun ditunggu-tunggu.
Apalagi pasca Covid pada bingung kan. Terus dunia makin tidak baik-baik, ada perang, ada ini.
Jadi ini momen yang sangat baik.
Hanya kebetulan takdirnya bersamaan selisihan sedikit hari dengan kebencanaan.
Sehingga sambil kita membicarakan apa yang harus kita kerjasamakan.
Kan mereka berduka, satu menggunakan pita, dua terkumpul uang 1,5 miliar, luar biasa.
Dari kongres.
Dari kongres ini komitmen untuk disalurkan ke Cianjur, ke warga Cianjur.
Jadi saya campur-campur ya perasaannya.
Bangga Jawa Barat mendapatkan presiden tuan rumah.
Kedua, mereka ternyata sangat peduli dan nilai bantuannya.
Ya cukup ya.
Tapi ngomong-ngomong saat ini karena kita masih di tengah bencana ini bagaimana?
Apa update dari proses evakuasi?
Per hari ini mayoritas korban sedang tertangani.
Kalau yang luka-luka meninggal relatif sudah aman.
Karena saya ambil keputusan kemarin jangan semuanya dirawat di Cianjur.
Satu, memang kurang memadai kalau semuanya.
Kedua, masih banyak trauma.
Nggak mau dirawat di dalam gedung.
Kalau ada visual-visual yang leleran bergelimpangan di parkiran.
Itu bukan karena rumah sakit penuh.
Tapi memang dokter semua nggak mau merawat di dalam karena khawatir.
Akhirnya saya putuskan di hari pertama itu saya kirim ke Bandung.
Ke Sukabumi di daerah non gempa.
Sehingga relatif kalau yang luka-luka itu tertangani.
Nah, pusat-pusat pengungsian di 14 titik sudah dibentuk.
Hanya masalahnya dinamikanya tidak semua warga itu ingin ke pusat pengungsian.
Mereka pengen tenda-tenda sendiri.
Nah, ini yang susah mendata karena kampungnya itu di daerah-daerah yang berbukit terpencil kan.
Jadi dinamika hari ini hanya mencoba kita mengakses semaksimal mungkin daerah-daerah terpencil.
Bahkan saya kemarin naik motor untuk memastikan daerah-daerah terpencil itu terakses.
Tapi mayoritas sudah tertangani.
Juga banyak keajaiban-keajaiban ya.
Ada anak Atau 5-6 tahun itu selamat selama 3 hari survive. Ada yang 5 tahun, ya.
Bayi lahir ada 6 kalau tidak salah.
Salah satunya saya namai Lahirnya Malam Hari.
Dan memang empati simpati luar biasa.
Saya dapat surat duka cita dari Gubernur Victoria di Australia, dari Amerika.
Termasuk yang gubernur wali kota yang datang ke acara.
Kira kira bantuan apa lagi yang masih dibutuhkan?
karena evakuasi kan masih terus berjalan
Masih terus berjalan. Selalu dalam kebencanaan kita bagi dua ya.
Ada tanggap bencana 7 sampai 2 minggu, kemudian baru rekonstruksi.
Nah, di tangga bencana mayoritas survivor urusan perut.
Berarti makanan masih kita butuhkan.
Tidak semua punya dapur umum karena tadi kecil-kecil terpencar.
Maka kita berharap ada makanan yang mudah disajikan misalkan masih kita butuhkan.
Kemudian karena Cianjur daerah bukit, kedinginan, selimut.
Tenda-tenda dan juga.
Karena tenda-tenda mandiri tidak proper.
Sehingga kita masih juga butuh tenda-tenda.
Dan poinnya sederhana.
Pertama yang harus ditolong itu diri sendiri.
Kedua yang harus ditolong atau menolong itu kepada sesama.
Ketiga adalah pemerintah.
Jadi artinya tidak harus selalu menunggu negara hadir.
Di mana kita manusia melihat manusia berkesusahan, ya kita lakukan tindakan itu.
Nah, jadi saya mengapresiasi individu, kelompok masyarakat, organisasi yang sekarang bergerak dalam membantu.
Dan itulah indahnya kebersamaan kemanusiaan kita.
Bahwa ini tugas bersama, bukan hanya tugas negara.
Iya, dan mungkin jumlah korban juga masih akan meningkat ya karena masih banyak yang.
Sudah menyedikit yang hilangnya.
Tapi satu dua masih ditemukan di reruntuhan-reruntuhan.
Karena menunggu laporan-laporan di mana lokasi yang berpotensi.
Kerjasama dengan BNPB dan.
Dari awal di hari pertama sudah saya laporkan ke presiden harus satu pintu.
Makanya poskonya itu di pendopo bupati kan.
Bingung nyumbang ke mana, saya bilang semua mau minta tolong, mau ngambil barang bantuan, mau koordinasi satu pintu.
Jadi pintunya ada di pendopo bupati.
Sehingga yang bingung mau ke mana mending di sana.
Karena nanti per siang ada tradisi kepala desa datang.
Kemudian ngambil bantuan, kemudian pulang ke desa masing-masing.
Itu dilakukan tiap hari.
Nah, mudah-mudahan manajemen ini.
Cuman kan tetaplah ya seperfect perfectnya yang diimajinasikan masih ada kurang satu dua.
Nah, itulah yang kita sisir di hari-hari berikutnya.
Kalau dari segi pendataan, jumlah warga dan lain sebagainya, karena ini kan.
Ada 58 ribu yang data masuk rumah yang hancur.
Kemudian pengungsi juga kurang lebih sejumlah yang sama.
Yang luka-luka juga seribuan.
Yang meninggal tadi hampir 300-an.
Itu data terakhir yang kita miliki.
Tapi kita sekarang lebih banyak fokus ke pengungsian.
Di mana orang lapar kan biasanya mudah marah, mudah stres.
Itu juga kita harus antisipasi.
Termasuk trauma healing ya.
Tapi kita selalu koordinasi dengan BMKG yang menyatakan bahwa hari ini harusnya gempa makin sedikit.
Dan hari Jumat harusnya gempa sudah hilang.
Nah, kalau gempa sudah dinyatakan hilang dalam teori saintifiknya.
Maka warga saya izinkan untuk kembali ke rumah.
Membereskan, merapihkan, kemudian melaporkan.
kerusakan dan lain sebagainya
Karena presiden meminta nggak usah nunggu terlalu lama.
Kita segera langsung bangun kembali dari.
Dan ada bantuan kan yang diberikan untuk yang ada di pusat.
Sebagian besar dan sebagian kecil dari Pemprov juga sesuai anggaran yang kita punya.
Nah, ini ke depan itu kan sudah harus proses rehabilitasi.
Ini juga berkaitan dengan kongres ini.
Karena salah satu dari negara yang menjadi inisiator kongres ini kan Jepang.
Nah, kita kan bisa belajar banyak lah.
Ke depan saya lihat yang penting kalau kita melakukan rekonstruksi itu ya membangun pemukiman yang anti gempa.
Karena kan jumlah korban juga ada kaitannya dengan pemukiman yang mungkin rumahnya konstruksinya tidak layak atau tidak tahan gempa.
Ini sempat jadikan bahan diskusi waktu.
Hanya diskusi, kita juga langsung tanda tangan MOU.
Jadi konkret ya.
Jadi di akhir saya acara kami tanda tangan MOU Jawa Barat dengan pemerintah Shizuoka.
Pemerintah Shizuoka itu provinsi yang sering gempa. Dan mereka bilang mereka punya pengalaman 50 tahun.
Jadi Jepang sendiri tidak mudah ya.
Butuh waktu 50 tahun untuk ke level yang dianggap salah satu yang terbaik di dunia lah kira-kira.
Dan sebenarnya di awal jabatan saya sudah menyiapkan perubahan mindset ini.
Jadi kami punya dokumen Jabar Resilient Province kan begitu.
Cuman kan menjadi resilient alias tangguh itu kan butuh waktu mengedukasi.
Contoh, masyarakat kalau saya minta pindah dari daerah lereng kan banyak yang menolak.
Memaksa juga kan tidak mudah ya, terjadi dinamika sosial.
Jadi kadang-kadang mohon maaf, setelah terjadi bencana baru menyadari bahwa tinggal di sini itu sebenarnya tidak baik dan akhirnya mau pindah.
jadi kadang kadang gitu
Tapi kalau belum ada bencananya, mayoritas berargumen bahwa baik-baik saja.
Jadi gampang-gampang susah sebenarnya ya proses komunikasi ini.
Tapi apa pun itu, kita menyadari perjalanan bangsa ini perlu proses dan dinamika.
Dan akhirnya dunia juga paham bahwa kebencanaan adalah masalah bersama, bukan masalah politik lokalitas. Dan ini
Akan terjadi lagi, apalagi.
itulah kenapa saya tanda tanda
Tanda tangan kerjasama dengan Shizuoka, salah satu provinsi yang paling tangguh dalam bencana gempa bumi.
Jadi bentuk kerjasamanya persisnya konkretnya seperti apa?
Yang paling utama mereka akan kirim tim ke Cianjur.
Kedua, jangka menengah mereka akan mengedukasi individu PNS di dinas-dinas PUPR kami untuk belajar how to construct seismic resistant construction misalkan.
Kemudian memperbaiki bangunan yang ada diperkuat dengan cara apa dan lain sebagainya.
Covid mengajarkan kita nggak bisa ngurusin sendiri-sendiri.
Apa yang terjadi di Wuhan, di Cina, kan berdampak akhirnya datang, hanya masalah waktu.
Sehingga akhirnya kita harus saling sharing informasi kan.

Ini kongres ini sendiri mungkin dari kita nggak banyak yang tahu ya, karena ini sesuatu yang pertama kali dilakukan di Bandung, di Jawa Barat.
Dan Jawa Barat sendiri juga baru menjadi bagian dari kongres ini sejak tahun 2015.
Sedikit background Kang Emil mengenai kenapa, siapa menginisiatornya, dan ini sudah kongres ke-11 dan
Didirikan di 2000.
Inisiatif gubernur-gubernur Jepang.
Nah, kemudian tahun 2015.
Kita diundang member dari.
Indonesia ada Yogyakarta.
Ada DKI Jakarta.
Dan lain-lain, kira-kira begitu.
Menurut saya sangat penting.
Kita nggak bisa ngurusin sendiri sendiri.
Apa yang terjadi di
Wuhan, di Cina kan berdampak.
Akhirnya datang, hanya masalah waktu.
Sehingga akhirnya kita harus
Apa yang terjadi di Bandung.
Ya harus diketahui juga.
Oleh Australia dan lain sebagainya.
Sehingga akhirnya kita.
Semakin banyak organisasi-organisasi.
Untuk berdiskusi semakin baik.
Ketimbang tidak ngobrol sama sekali kan. Saling belajar dari.
Kesalahan. Saling belajar dari kesalahan.
Hari ini wake up call bagi saya.
Wake up call era lah ya.
Food supply terputus, inflasi tinggi di Eropa, energi naik, Sri Lanka bangkrut, nggak pernah kejadian ya.
Level gubernur. Jadi saya bangga lah.
Ibaratnya ini kayak G20 versi.
Level Pak Jokowi di G20.
Level Pak Ridwan Kamil di.
Iya, dan kalau saya lihat ini kan ada tujuh.
Negara ya, dan di sini ada.
Selain Jepang tadi kita sebut ada Malaysia.
Vietnam, Korea Selatan.
Agenda dalam diskusi.
Sudah mulai keluarlah dari.
Tapi walaupun masih. Tema utamanya.
Sebenarnya recovery sama ya.
Karena apa pun urusan ekonomi.
Kita bagi dua berdasarkan kesepakatan.
Kita bersepakat bahwa.
Baru, industri digital.
Energi terbarukan itu.
Harus didorong bersama-sama.
Jadi sebenarnya agak nyambung dengan G20 di Bali.
Yang kedua, ternyata.
Semua bersepakat pariwisata.
Itu adalah bangkitan.
Paling cepat dalam recovery itu.
Nah, poinnya adalah.
Mereka sepakat kalau hanya.
Lokal saja kekuatan.
Kebangkitannya ini kurang maksimal.
Maka minimal di negara Asia.
Mau saling promosi kan begitu.
Saling promosi, saling mempermudah.
Marketingnya, saling mempermudah.
Urusan visanya itu tadi.
Disepakati. Nah, harapannya.
Kalau dua poin ini.
Industri hijau, kemudian.
Harusnya dalam hitungan tahun.
Ketimbang kita berpikir sendiri.
Nah, oleh karena itu tahun depan.
Hostnya adalah kota Linyi.
Di Shandong di.
Tiongkok juga sudah.
Belajar dan edukasinya.
Di dunia global sangat paham.
Kuncinya adalah rajin.
Decision maker. Jadi kalau.
Datanya jelas karena.
Kita rajin berkumpul, maka.
Mau ngapain, sharingnya itu lebih jelas.
Contoh ya, saya dengan.
Pak Gub katanya, kita ada.
Ciputra di properti, kita ada.
Investasi Gojek di mana?
Di Vietnam. Jadi artinya.
Mereka apalagi nih Pak Gub.
Yang bisa orang Indonesia.
Kan begitu. Sebaliknya juga sama.
Loh, Jawa Barat juga besar.
Daya beli naik, consumer index.
Vietnamese yang bagus ke sini.
Ngobrol begini ya kita diam.
Tapi karena saling buka data.
Sebagai pemimpin saya.
Harus punya data dan membukakan.
Pintu sehingga yang lain masuk.
Dan akhirnya terjadi kerjasama. Siapa siapa saja?
Yang hadir dan bagaimana format.
Diskusinya. Ini kan tujuh negara, tapi.
Saya lihat di masing-masing negara Indonesia.
Ada dua daerah kan, Tiga dengan.
Ya, ada berapa orang?
Dan level mana dan apakah.
Ada dari bisnisnya juga.
Yang hadir di sini? Mayoritas di sini.
Adalah decision maker politiknya.
Yang datang gubernur-gubernur.
Jepang paling banyak.
Dari organisasi ini adalah.
Kemudian dari Korea ada beberapa.
Dari Malaysia ada dua.
Kemudian dari Korea juga tadi.
Dan Indonesia ada observer.
Mereka sangat tertarik tapi belum di.
Belum resmi jadi.
Anggota itu ada beberapa.
Kota di Jambi hadir.
Dari Sumatera Barat, dan lain-lain.
Poinnya kan kayak klub.
Gitu ya. Ya kalau mau gabung.
Kamu pasti dapat benefit.
Cuman ya apa saling.
Berbagilah, sharing. Jadi itu.
Level yang datang.
Dibagi dua ruangan.
Tadi satu topiknya industri digital.
Energi hijau, satu tentang.
Kemudian tadi di akhir acara.
Sebagai tuan rumah diberi kehormatan.
Apa ini sebentuknya komunike?
Ya, komunike. Isi poin-poinnya apa saja? kurang lebih Ada.
Yang pertama tentang.
Kesepahaman bahwa kita.
Melihat banyak sekali disrupsi.
Ada disrupsi digital.
Maaf, apa, pemanasan global.
Disrupsi perang regional.
Juga disrupsi pandemi.
Kan begitu ya.
Kedua, menyepakati kita harus.
Di semua level, kemudian.
Digital ekonomi harus merata.
Kemudian saling membuka.
Border secara lebih.
Bekerja sama direct ya.
Bilateralnya itu juga dimotivasi.
Kemudian merekomendasi agar.
Bukan protektif, kira-kira begitu ya.
Sehingga ibaratnya kita ingin berdagang itu.
Jangan dibatasi oleh politik negara.
Anggap aja langsung gitu ya.
Direct, nah itu juga direkomendasi kita mempermudah.
Kemudian pariwisata tadi saling promosi.
Membuka apa kayak.
Di tiap negara member.
Di mana nanti di gedung itu semua.
Potensi ekonomi negara member.
Akan ditampilkan sehingga orang Jawa Barat.
Misalkan nanti datang ke gedung itu.
Oh, ternyata di Vietnam ini apa.
Apa dan sebagainya. Sehingga konkret.
Nggak hanya level elit yang.
Membahas, tapi nanti level B2B-nya.
People to people-nya juga kita dorong.
Pariwisata ternyata teruji.
Pembangkit ekonomi paling utama.
Sepakat disepakati untuk diperhatikan.
Nanti ini komunikasinya langsung.
Ya, kan ada istilah nation talk.
City X gitu ya.
Jadi yang memang aksi langsung jual beli.
Tidak selalu negara berkembang.
Yang butuh dibantu.
Ternyata negara maju juga.
Punya level problem masing-masing.
Nah, ini adalah organisasi yang menjadi.
Connecting dari masalah tadi.
Kalau ke depan ini ada isu yang menarik bagi.
Termasuk bagaimana menciptakan smart city.
Mungkin dari Indonesia sendiri.
Dengan bergabung dengan.
Ini kan seperti Korea Selatan kan sangat maju ya.
Jepang tentu saja sangat maju.
Dan China juga kan dari segi urbanisasinya.
Sementara ada negara.
Ada seperti Malaysia, Filipina.
Yang mungkin masih developing.
Ini apa potensi yang kita bisa gali dari
Ada yang menarik, Mbak Desi. Mereka. Very surprising.
Waktu dengan delegasi Jepang.
Oh ya, 500,000 per year.
Jadi mereka kehilangan warganya.
Per tahun.
Per 2 tahun hilang sejuta.
Kedua, generasi mudanya nggak mau nikah.
Jadi ekonomi kita diprediksi akan stuck.
Kecuali ditolong oleh.
Contoh kan, ya berarti kan dengan.
Jangan berpikir negara ya.
Saya bisa kirim anak-anak muda Indonesia.
Untuk ke Jepang ibaratnya kan.
Jadi ya it's just a matter of.
Jam perjalanan saja.
Kayak kita ke Papua kan lebih lama lagi.
Dengan 5 jam kita hidup berdampingan.
Mereka ternyata butuh SDM.
Kita juga.
Biasanya untuk yang lansia.
Saya tanya ke yang konkret ya.
Pak, saya melatih caregiver.
Oh, itu demandnya tinggi.
Dan orang Indonesia disukai karena kan.
Genuinely orang Indonesia itu ramah ya.
Apa caring lah gitu ya.
Kayak gubernur Jawa Barat.
Makanya ternyata itu banyak.
Jadi kesimpulannya, maaf ya.
Tidak selalu negara berkembang.
Yang butuh dibantu.
Ternyata negara maju juga.
Punya level problem masing-masing.
Yang juga perlu dibantu.
Nah, tanpa ada info tadi.
Tanpa dikoordinasi oleh organisasi ini.
Ya mereka akan punya problem sendiri-sendiri.
Nah, ini adalah organisasi yang menjadi connecting.
Dari masalah tadi.
Jadi perlu ada follow up-nya dong kalau.
Ya, saya minta tolong ke Shizuoka urusan gempa.
Mereka tidak kekurangan orang.
Jadi apa ya? Jadi mutualisme.
Ada benefitnya yang mutual.
Tapi kan berarti kita juga harus menyiapkan SDM kita kan.
Supaya mereka bisa punya keterampilan yang memang sesuai.
Sebagai perawat atau caregiver dan lain sebagainya.
Jadi ini bisa menjadi peluang untuk ekonomi juga ya.
Ini tadi itu masalah ekonomi.
Ini salah satu yang penting.
Apa apa saja yang kira kira bisa di follow up?
Selain dari segi pariwisatanya.
Kalau dari saya kan kita mengetahui Jawa Barat ini kan.
Pusat industri Indonesia ya.
Dan visi kita dalam 30 tahun kan membangun 13 kota industri baru.
Nah, saya tawarkan ke mereka, ambil salah satulah.
Satu oleh Jepang, satu oleh Vietnam.
Apa apa saja?
ya terus kami tawarkan
Terus kami tawarkan contohnya di dekat Kertajati ada 3.000 hektar.
Nah, akhirnya tadi kan ada dari Malaysia sebagai member ini.
Coba Pak presentasikan si kota Aerocity itu.
Nanti saya kumpulkan perusahaan-perusahaan Malaysia yang terlibat.
Harus di apa.
Harus lebih progresif.
Saya itu punya pola politik ekonomi yang nggak bisa.
Saya istilahkan ya.
Saya tidak mau melakukan politik ekonomi jaga warung.
Nunggu di warung.
Nunggu orang lewat.
Nunggu orang beli ya.
Kita politik ekonominya adalah ekonomi door to door.
Apa ya?
Apa yang dibutuhkan.
Hari ini juga sama.
Saya bisa aja sebagai gubernur diam aja.
Nunggu orang nggak bisa.
Yang ada adalah di forum ini saya jualan, saya.
Itulah kenapa Jawa Barat 5 tahun berturut-turut ranking 1 investasi.
Karena kami dan tim saya selalu jualan ibaratnya begitu dengan pola progresif tadi.
Kedua, infrastruktur Jawa Barat dipersepsi sangat baik.
Ada kereta api cepat akan selesai kan.
Patimban sudah selesai.
Kertajati sudah selesai.
Kemudian yang paling saya banggakan hasil survei dari Bank Indonesia.
Produktivitas worker Jawa Barat itu ranking 1.
Jadi artinya mereka kerja sangat efisien menghasilkan output produk yang lebih tinggi dibanding profesi lain.
Jadi itu yang saya tawarkan.
Dan ini sekarang juga growth-nya udah semakin meningkat ya, khususnya Jawa Barat.
Sekarang berapa ini?
Kalau mungkin di rata-rata masih di kepala 5.
Tapi yang prestisius ini di 3 bulan terakhir itu.
Apalagi yang ditawarkan Kang Emil supaya menggait investor datang ke Jawa Barat?
Kesempatan atau peluang bagi mereka.
Kan mereka ngundang saya ke negaranya.
Kayak ke Vietnam.
Pak Gub, ayolah ke Vietnam, nanti saya bikin acara besar.
Pak Gub presentasi.
Karena izin keluar negeri gubernur itu susah.
Apalagi sekarang kalau lagi banyak masalah.
Ya, izin presiden, izin menteri dan lain sebagainya.
Jadi food business itu juga.
Ya, UMKM dan food business itu bikin kebat-kebit sekarang.
Karena kalau supply food chain global ini banyak.
Disrupsi.
Kurang kontainer krisis.
Perang Ukraina, gandum krisis.
Jadi kita lagi cari cara.
Negara yang lagi berdamai ini.
Yuk apa gitu.
Nah, food salah satu yang jadi concern saya.
Makanya di Jawa Barat kan dilahirkan konsep petani milenial.
Anak muda saya suruh balik ke desa.
Hasilnya saya beli.
Sehingga mereka tinggal di desa.
Bisnis mendunia kan begitu ya.
Dengan skill digitalnya.
Mereka tertarik tadi.
Pak Gub, saya mau belajar.
Petani milenialnya seperti apa.
Karena menurut saya sekarang pasca Covid.
Tinggal di mana aja. Digital nomad.
Asal ada koneksi digital.
Anda bisa dapat income seperti orang Jakarta.
Tanpa harus di Jakarta misalkan ya.
Atau tinggal di Bandung.
Nah, ini tawaran yang tadi saya diminta presentasi.
Karena 2018 desa tertinggal di Jawa Barat itu ada.
Ribu, Mbak.
Jadi dengan adanya pandemik.
Tidak sama sekali tidak menjadi penghalang.
Dalam 2 tahun saya saat COVID.
Tidak semua buruk lah ya.
Ada apa ya?
Blessing in disguise yang luar biasa tadi.
Tapi kok investasi tetap ranking satu.
Ya berarti tidak selalu yang namanya upah.
Berkorelasi dengan investasi.
Bahwa kalau upahnya terlalu tinggi.
Jawa Barat enggak, outliers gitu.
Karena produktivitas tinggi.
Kedua, konsep tinggal di desa.
Saya wisuda 1.200 petani milenial.
Makanya di masa depan saya bilang.
Udah paling benar.
Tinggal di desa jauh dari penyakit.
Jauh dari Covid kan.
Terus lihat hijau-hijau.
Tapi duit kamu duit income Bandung.
Nah, sekarang jadi tren.
Termasuk saya pun kalau pensiun ya pastilah.
Tinggal di desa.
Masih bisa connect gitu kan.
Itu masa depan.
Itu yang saya jual ke.
Nah, ternyata gagasan.
Waktu saya presentasikan.
Ke orang Vietnam gitu.
Sehingga mereka undang saya presentasi tentang digital village ini gimana.
Ini Korea Selatan ya?
Karena banyak sekali yang kita juga.
Ya, kalau Korea Selatan.
Apa yang mereka tawarkan? Atau?
peluang apa ya
Mayoritas adalah apa namanya?
Kekuatan mereka di budaya ya.
Jadi kesimpulan dari Korea tadi saya tanya.
Memang negara investasinya besar-besaran.
Drama Korea kan.
Oh iya, isinya semua Korea.
Kalau akun saya kan banyaknya Hollywood.
Kalau akun istri saya ya drakor-drakor yang.
Wah, rugi Kang Emil justru.
Masuk ke kamar mertua saya, nangis-nangis drama Korea.
Jadi luar biasa.
Karena dukungan dari pemerintah untuk movie making industry ini ternyata besar.
Ya, termasuk suka tidak suka K-pop merajai kan.
BTS laku keras.
Blackpink hitungan menit tiket habis buat tahun depan.
Tahu juga ternyata.
Karena anak saya kan minta tiketnya juga.
Poin saya adalah as a government, as a leader, gimana kita belajar dari Korea Selatan, ternyata kuncinya jangan membiarkan industri kreatif itu tumbuh organik.
Tapi harus ada substansial strategi dan anggaran untuk menjadikan itu sebagai primadona ekonomi kreatif.
Kalau dengan China apa?
Kalau dari hasil UMKM kita?
Kalau dengan China relatif karena delegasinya tadi tidak datang.
sampai sekarang mereka masih covid
Jadi kalau dengan Tiongkok saya nggak banyak bicara.
Lebih ke persiapan mereka sebagai tuan rumah tahun depan.
Ada yang lucu-lucu, ada yang dari diskusi, ada yang sempat yang bisa di-sharing Kang Emil.
Biasanya kan kalau meeting.
Yang lucu-lucu paling yang bikin saya terharu sampai saya gini-gini ke orang Jepang adalah.
Mereka donasi, Mbak, urunan.
Jadi sambil kita ngomong bilateral yang visioner visioner.
Tiba-tiba ngasih amplop.
Pak Gub, ini amplop urunan para gubernur yang hadir.
Terus dibuka isinya yen ya.
Segepok lah gitu.
Tapi ya makasih gitu.
Kami leader-leader ini jaim gitu ya.
Ternyata dibikin lucu-lucuan.
Ada yang lucu begini.
Ini kata Gubernur Nara ya.
Dulu ada menteri Jepang.
Sebelum jadi menteri, saya ajak ke kuil di Jepang gitu.
Saya kasih mantra-mantra bahasa Jepang.
Dia nggak percaya, Pak Gub.
Tapi 2 minggu kemudian ternyata.
Dia jadi menteri gitu.
Jadi Pak Gub kalau mau ke nasional.
Main ke kuil kami di Jepang.
Nanti dibaca-bacain katanya.
Lucunya. Siapa tahu jadi gubernur.
Saya nggak mau.
Kalau saya ke Jepang.
Nanti ke kuil Jepang.
Dikasih mantra-mantra Jepang.
Saya bukannya jadi nasional Indonesia.
Malah jadi Perdana Menteri Jepang.
Punya mimpi nggak bisa dieksekusi juga susah.
Nah, saya belajar selama 5 tahun wali kota.
Tahun gubernur.
Kalau bikin cita-cita.
Rumuskan juga rutenya.
Jangan kita mau ke gunung sana.
Tapi nggak tahu mau ke mana kan.
Kang Emil, terakhir kita ketemu waktu itu masih wali kota.
Sekarang sudah berapa lama kita?
Sama kayak Pak Ganjar.
Saya dilantik sama Pak Ganjar.
Pak Edi, Gubernur Bali itu September 2000.
Jadi kita akan berakhir di 5 September 2000.
Kira-kira apalagi ya selama 4 tahun ini.
Apa yang sudah menjadi your achievement, ya, prestasi yang paling banggakan?
Terbaik saya yang dalam hati ya Allah terima kasih adalah menghilangkan desa miskin.
Yang 1.000 itu.
Dari 1.000 ke nol.
Dan menaikkan desa mandiri bintang 5.
Dari hanya 30 di 2018 sekarang 1.200.
Satu pesantren, satu produk, satu desa, satu bisnis kan.
Kemudian apa namanya, digital center connection di desa-desa.
Akhirnya saya punya teori gitu yang saya buktikan.
Petani milenial juga jadi proven.
Kemudian apa namanya, lain-lain lebih ke infrastruktur ya.
Karena saya arsitek, alun-alun se-Jawa Barat saya perbaiki itu juga.
Tapi yang paling utama sih.
Dan hubungan baik dengan
Ya mohon maaf ya kalau nyebut angka ya.
Jadi selama 4 tahun kami mendapat penghargaan 450 awards.
Penghargaan itu membuktikan kan before afternya signifikan lah.
Dan yang paling membanggakan karena saya melakukan revolusi digital di pemerintah.
Kinerja PNS terbaik se-Indonesia sekarang adalah Provinsi Jawa.
Kuncinya apa dalam semua ini?
Kuncinya clear vision, Mbak.
Punya mimpi nggak bisa dieksekusi juga susah.
Nah, saya belajar selama 5 tahun wali kota, 4 tahun gubernur.
Kalau bikin cita-cita, rumuskan juga rutenya.
Jangan kita mau ke gunung sana tapi nggak tahu mau ke mana kan.
Sama juga Jabar Juara Lahir Batin, rutenya begini saya bikin.
Makanya dalam urusan olahraga we are number one.
Kan PON juga karena dua kali.
Kita dideklar provinsi percontohan untuk pembinaan olahraga.
Jadi orang Jawa Barat itu bangga.
Makanya waktu COVID fatality rate-nya rendah untuk penduduk sebesar 50 juta gitu ya.
Yang meninggal tidak sebanyak yang lain.
Jadi itu kebanggaannya investasi selalu ranking 1 udah 5 tahun kan.
Ekspor juga, ya ekonomi mah keren lah.
Nah, sekarang di sisa waktu saya.
Lebih meninggikan jumlah-jumlah keberhasilan itu.
Jadi desa kita banyakin yang mandiri, diperbanyak.
Jadi di akhir jabatan saya.
Saya mau presentasikan achievement achievement before after yang signifikan.
Apa yang masih kurang?
Pasti banyak, masih ada lah yang.
Kurang-kurang itu lebih banyak di.
Level yang ada dinamika di masyarakat.
Provinsi misalkan urusan intoleransi.
Itu kan gampang-gampang susah ya.
Contoh, kita ada kurikulum yang namanya anti radikalisme.
Kita ada kurikulum anti korupsi.
Tapi kalau masyarakatnya belum merespon seperti yang diharapkan.
Tentu masalah itu masih ada.
Itu approach-nya bagaimana yang paling efektif?
Saya bikin banyak komunikasi juga.
Bikin kemah kebangsaan.
Ngumpulin anak muda dikemahkan 2 hari 2 malam kan.
Terus beda agama, beda organisasi suruh ngobrol.
Kalau mau berantem berantem ibaratnya kita debat aja di situ.
Sudah ada dampaknya efek pengurangan.
Banyak sekali.
Radikalisme, intoleransi.
Sekarang tadi saja siang hari kita deklarasi sekolah-sekolah toleransi kan.
Kita diapresiasi Kemendik.
Punya pendidikan karakter yang bisa menghilangkan bully.
Yang bisa menghilangkan hal hal buruk di anak anak muda.
Sisi gelap dari dunia digital.
Namanya Jabar Masagi.
Jadi kita punya kurikulum pendidikan karakter.
Karena kualitas SDM itu tiga, Mbak.
Dia harus kuat di literasi.
Kuat di numerasi yang angka-angka.
Dan kuat di karakter.
Nah, karakter Jawa Barat sudah punya ketangguhan, kearifan lokal.
Jabar Masagi, kurikulum anti korupsi, kurikulum anti radikalisme.
Tapi kan tadi karena ini melibatkan interaksi masyarakat.
Masih ada indeks-indeks yang belum memadai lah.
Pengangguran masih ada walaupun sudah turun.
Sekarang berapa persen?
Sudah di 7 koma ya.
Tapi dulunya 9 di tahun lalu.
Jadi masih ada, masih agak tinggi tapi sudah menurun.
Yang penting juga kan komunikasi, kolaborasi dengan bupati dan wali kota dan lain sebagainya.
Gampang susah juga.
Bupati wali kota sama sama dipilih rakyat.
Nah, itu Not direct atasan kan kira-kira begitu. Jadi.
Caranya itu bagaimana kan?
Oh, pakai kearifan lokal.
Jadi tetap harus gayanya begini, yuk kita ngumpul. Ya.
Jadi saya tidak pernah memposisikan saya atasan para wali kota ya.
Tapi lebih kayak teman lah yang tanggung jawabnya adalah connecting the dots.
Tapi didengerin nggak? Merasa didengerin?
Dengerin nggak, Kang Emil?
Kan di zaman saya ada tradisi, Mbak, 3 bulan sekali ngumpul.
Sebelumnya nggak ada tradisi itu.
Jadi masing-masing, maaf ya, bupati wali kota kerja sendiri, gubernur sendiri dulu.
Sekarang mah udah kompak gitu.
Kayak sekarang Cianjur kan saya koordinasi.
Pak Gubernur, Pak Wali Bogor.
Kamu fokus di sini ya, bantuin.
Wali Sukabumi, kamu tugasnya nampung pasien.
Jadi Wali Bandung ngirim ini.
Jadi masing-masing saya tugaskan.
Dan itu mereka apresiasi.
Kayak sekarang siapa Bupati Cianjur dengan.
Wah, dengan magnitude.
Intens ya.
Ya, dengan magnitude begini butuh dukungan moral.
Mau nangis kemarin, saya peluk juga.
Pak, semangat kita bersama-sama.
Hal-hal begitu kan manusiawi ya, sederhana.
Tanpa harus terlihat.
Saya atasan mereka atau pemerintah gimana.
Nah, problem-problem yang berkaitan dengan lingkungan hidup.
Dan ingatkan Citarum bagaimana sekarang?
Itu salah satu headache ya.
Cemar berat.
Sekarang sudah cemar ringan, saking.
Belum bersih ya, tapi sudah membersih kira-kira begitu.
Saya dikasih panggung di COP26 di Glasgow.
Jadi disuruh Pak Jokowi presentasi.
Kalau dulu kan Citarum terkenal sebagai.
Anak desa berenang lagi, alhamdulillah.
Dan yang diapresiasi oleh PBB di Citarum ini ternyata adalah kolaborasinya.
Kok ada ya TNI ikutan ngurusin sungai?
Ada, Pak, di Indonesia namanya.
Kok ada ya? Saya bilang begitu.
Ternyata krisis lingkungan kalau kita kompak dengan pentahelix ABCGM, akademisi, bisnis, komunitas, media, dan government itu lebih powerful.
Kita sudah menggugat ke pengadilan 50 kasus untuk Citarum.
Iya, karena mereka udah diedukasi masih keke.
Udah dibeton saluran pipa pencemarannya, curi-curi lagi.
Akhirnya diperingati masih kekeh karena menganggap biasanya.
Hangat-hangat tai ayam lah istilahnya.
Saya nggak bisa, saya bilang udah diperingati masih kekeh.
Gugat ke pengadilan dan sudah ingkrah.
Jadi artinya Comprehensiveness, collaborative approach itu yang membuat Citarum the dirtiest. ada ya ini efek positif.
Dan 2025 targetnya harusnya menjadi clean liver ya.
3 tahun lagi saya sih optimis bisa tercapai.
Saya tidak mau membangun negeri ini hanya mengandalkan kepribadian si pemimpinnya.
Makanya saya kunci dengan peraturan.
Jadi nanti siapa pun gubernurnya, Tetap jalan. program harus tetap jalan.
Sustainable city, smart cities, apa apa saja yang disiapkan untuk itu?
Kita tidak bisa menghindari isu global menyertai.
Maka saya selalu bilang begini, hey para PNS, tugas kita wujudkan visi misi gubernur.
Wujudkan visi misi RPJMN Pak Jokowi dan wujudkan visi misi SDGs, visi global yang disepakati.
Jadi artinya urusan sustainability, urusan apa.
Adalah sepertiga dari yang kita kerjakan.
Sambil kita mengerjakan yang lokal-lokal.
Sebenarnya kita sedang memenuhi syarat. Contohnya universal health coverage ya.
Oleh BPJS yang kita bayar, informalitas yang belum kita subsidi, dan lain sebagainya.
Sekolah juga demikian.
Akses dan lain sebagainya.
Saya cuma mau bilang 4 tahun progresivitas sangat banyak, tapi problem juga masih ada.
Karena bagi saya kepemimpinan itu nggak ada yang selesai, Mbak.
Bung Karno membangun Indonesia dari kilometer 0 ke 100.
Pak Harto melanjutkan mungkin dari kilometer 100 ke.
300. Terus sampai Pak Jokowi bikin.
Kan setelah selesai Pak Jokowi bukan berarti Indonesia sudah selesai.
Pasti bikin target baru. Karena
Gubernur sebelumnya Pak Aher membangun 10 tahun, saya 5 tahun seperti ini.
Nanti gubernur yang melanjutkan juga punya target lagi.
Jadi sebenarnya nggak bisa dibilang selesai, pencapaiannya sangat paripurna.
Selama kita bergerak waktu, tujuan, problem akan terus menyertai.
Tapi yang penting adalah pemerintahan berikutnya melanjutkan.
Penting saya di akhir jabatan bisa bilang before after.
Before 2018 ini masalahnya, after 2023, 2023 ini solusinya.
Bahwa di dalamnya masih ada, minimal yang buruk mengecil, yang baik menaikkan.
Tapi sustainable menurut Kang Emil apa yang dibangun selama ini?
Saya tidak mau membangun negeri ini hanya mengandalkan kepribadian si pemimpinnya.
Kalau pemimpinnya nanti hilang, berganti, terus maaf ya, suka balik kanan, suka beda dengan pemimpin sebelumnya.
Biasanya demikian.
Makanya saya kunci dengan peraturan.
Jadi nanti siapa pun gubernurnya, Program tetap jalan. program harus tetap jalan.
Bahwa Anda punya gaya kepemimpinan, silahkan.
Kalau berikutnya nggak suka ya nggak ada masalah.
Tapi program yang berdampak ke masyarakat jangan.
Jangan berkurang dong.
Tantangan terberat ini kan saya lihat cukup berat ya.
Dari segi pribadi Kang Emil sempat.
Ya, tantangan terberat mah.
Tahun inilah saya, gimana ya ceritanya ya.
Saya diuji Tuhan oleh kehilangan anak saya.
Tapi Tuhan mengambil anak saya saat saya jadi pemimpin.
Di mana pemimpin itu dipersepsi tidak boleh menampilkan sisi rapuh, sisi sedih, sisi lemahnya kan.
Jadi nggak mudah, Mbak.
Jadi kalau ketemu rakyat ya saya harus terlihat kuat, tegar.
Tapi di dalam seperti apa, Kang Emil?
Karena wajah optimis pemimpin akan menyertai semangat rakyat.
Tapi kan saya manusia juga ya.
Maka saya intinya ada jadwal menangis gitu.
Biasanya after midnight.
Jadi saya dengan istri urusan yang Eril ya.
Jadwal menangisnya itu jam 12 sampai jam
Sebagai orang tua yang kehilangan.
Paginya ya semangat lagi, ceria lagi gitu.
Jadi itu beratnya karena menyembunyikan sisi kemanusiaan saya.
Yang tidak perlu saya tampilkan.
Kan begitu ya. Nah, itu berat.
Sesudah ada ujian pribadi, datang ujian publik di Cianjur.
Yang dalam hitungan statistik one of the biggest disaster ya di Jawa Barat.
Tapi ya itulah takdir harus dijalani ya.
Tidak semua ups, ada juga down.
Tidak semua roda di atas, ada juga roda di bawah.
Kalau lagi bagus tadi ya dengan prestasi saya bersyukur.
Kalau lagi ujian begini bersabar tapi terukur.
Dan saya mendapati satu hal, pada saat ujian pemimpin harus hadir.
Jadi Cianjur juga sama.
Tren sekarang happiness itu sama dengan minta selfie, saya layani kan gitu ya.
Sambil hati sedih juga melihat rumah hancur.
Dan lain sebagainya. Sumber kekuatannya dari mana?
Karena family itu, keluarga itu kan kayak charger.
Ini baterai udah 5 watt gitu kan.
Datang ke rumah lihat Arka.
Karena nggak tahu masalah dunia kan.
Minta dipangku, minta cerita, minta ini, papa.
Sini, ngasih makan ikan.
Kan.
Sepele ya.
Jadi kekuatan energi ada di keluarga.
Nggak membahas politik lah.
Yang dibahas udah makan belum?
Jangan lupa sholat.
Kan gitu kan.
Jadi nasihat-nasihat khas ibu lah ya.
Yang plus kebetulan istri saya juga sangat aktif.
Jadi saya sangat terbantu secara sosial.
Dan saya sangat mendukung eksistensi perempuan.
Kemudian organisasinya ada 12 gitu.
Jadi saya syukurilah kekuatan support system saya adalah keluarga.
Sampai September 2023 ya.
What's next for you? Karena tahun 2024.
Pertanyaannya gimana?
tiap don't stop pertanyaannya
Apakah mau jadi presiden, wakil presiden, partainya apa.
Itu pertanyaan harian.
Kalau takdirnya ada, bismillah.
Kan saya juga nggak pernah cita-cita jadi gubernur wali kota kan.
Tapi kalau takdirnya ada ya saya jalani aja.
Be the best kan begitu ya.
Ya nanti juga kalau takdirnya ada, saya jalani be the best juga.
Kalau enggak, enggak ada masalah juga.
Kan saya bukan pengangguran, dulu arsitek.
Saya bisa kembali ke dunia lama.
Yang membahagiakan saya.
Atau extend satu periode gubernur Jawa Barat juga very noble.
Jadi yang penting hidup itu kan memberi manfaat, Mbak Desi ya.
Hidup tiap hari jangan bengong, jangan tidak ada dampak.
Tiap hari saya memberi dampak dengan ke kiri, berhenti, belanjakan.
Contoh kayak tadi.
Pak, gimana Cianjur?
Semua dinas bagi rata ke Cianjur.
Dinas bagi ke-12 kecamatan terdampak.
Satu kecamatan tiga dinas.
Kamu camping, kamu urusin, kamu cari panggung, kamu bikin tenda.
I make decision every day seperti itu. Dan
Dan saya merasa, waduh, kalau saya nggak jadi pemimpin, saya kan kehilangan power untuk memerintah gitu.
Ya, tapi dibikin santai aja.
Bahwa jadi begini pun decision maker karena takdir Tuhan.
Suatu hari semua ini akan berakhir.
Jadi mental harus siap.
Supaya nggak ada istilah post power syndrome ya.
Niat saya jadi pemimpin kan bukan berkarir.
Tapi jadi means, jadi alat untuk membawa kebaikan.
But you enjoy being the leader? Menikmati Menjadi. Enjoy.
Saya kalau stres, terapi saya jalan kaki.
Aduh, lagi bete.
Ah, jalan kaki dulu.
Biasanya makan bubur dulu di Asia Afrika.
Kenapa jalan kaki?
Kapan-kapan kita ikut ya Mbak Desi, kita lihat.
Tiap 5 meter warga.
Dari gitu aja udah seneng.
Pak, saya kasih lukisan.
Pak, ini ada lagu.
Half an hour walking, Mbak, ketemu rakyat sendiri.
Kemudian mereka mengekspresikan rasa cintanya.
Ulu, itu rewardnya hanya itu.
Makanya saya senang jalan kaki karena ternyata kunci bahagia saya adalah bertemu warga yang bahagia. Gitu.
Tukang parkir, kakek-kakek, anak kecil, turis-turis yang lewat gitu kan.
Sampai saya makan es krim karena sambil jalan kaki.
Dari jauh si tukang es krim udah tahu.
Jadi turis kalau nanya, saya minta yang es krimnya Pak Gubernur.
Diajak nggak tamu-tamu dari negara-negara ini jalan kaki?
Besok ada.
Utama selalulah Museum Asia Afrika.
Tadi juga di pidatonya selalu.
Bandung ini maaf ya.
Saya lahir di Bandung, jadi.
Bandung lebih beken dari Jawa Barat harus saya akui ya.
Ke mana-mana saya harus nerangin West Java dulu.
Memang menyenangkan soalnya.
Karena 55 itu powerful banget gitu kan.
Jadi besok mereka jalan-jalan.
Terus saya bilang, udah jauh-jauh dari Cina, dari mana, Korea.
Pokoknya mah suasana kota ini sangat ramah.
Ketika teman-teman dari.
Ini boleh diminum nggak?
Teman-teman dari Jepang, teman-teman dari Jepang, Korea Selatan, Filipina pulang ke negara masing-masing.
Kang Emil ingin mereka miliki ketika bicara?
Pak, impresinya apa di acara hari ini?
Orang Malaysia bilang, "Pak Gub, saya beberapa kali ikut termasuk ketemu Pak Gubernur di Jepang."
Ini terbaik, bagus.
Bahasa Inggrisnya gini.
Gitu. Jadi mau komplain apa nggak ada karena semua dianggap.
Makanya saya bilang dalam hati ya.
Ya alhamdulillah gitu ya.
Orang Indonesia kalau urusan kepanitiaan.
Paling oke lah.
Iya, kayak G20.
Melayani. Semuanya paling rapih, paling bagus.
Saya juga cerewet.
Kurang ini, kurang itu, kurang ini, kurang itu.
Tapi kan demi supaya tamu tuh senang dan memorinya.
Jadi impresinya dibilang one of the best and successful host ya di acara ini.
Dan mewakili semangat kita sebagai tuan rumah yang baik.
Dan ya itulah spirit of Bandung.
Tadi berkali-kali dibilangnya spirit of Bandung.
Spirit of Bandung selalu menyertai perjalanan organisasi.
Kang Emil, terima kasih banyak atas insight-nya.
Dan semoga juga Cianjur cepat kita atasi.
Dan sekali lagi terima kasih.
Selamat telah memimpin bukan G20 tapi se Asia Timur ya.
Kongres Pemerintah Daerah dan Pemerintah Lokal di Asia Timur.
Yang untuk ke-11 kalinya.
Untuk pertama kalinya menjadi tuan rumah.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih juga atas perhatian Anda.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Stay safe, sampai jumpa dan bye bye.